Besok mak mau pergi sama Ida.
Emak teh mau ke mana?
Itu urusan emak, kamu gak perlu tahu.
kau bisa mencoba tapi kamu harus berhenti
aku sudah berhenti
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
aku sudah berhenti
Waalaikumsalam.
aku sudah berhenti
Waalaikumsalam.
aku sudah berhenti
Salam.
aku sudah berhenti
Cuy.
Sobri.
Bagja.
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
Aku
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
buat yang chest
buat yang chest

Ayo, silahkan duduk.
Duduk aja dulu.
Duduk lagi nah Bagja.
Saya harus pulang sekarang.
Terima kasih banyak.
Mak, Cuy juga pamit.
Merasa tidak enak hati sama Sobri.
Takutnya nanti Sobri berpikir bahwa saya ada hubungan sama Dede.
Ada hubungan juga nggak apa-apa tuh, Kang Bos.
Kamu teh ini gimana sih, Ucuy?
Bukannya menenangkan malah bikin perkara.
Besok kalau misalkan datang mobil pengangkut pisang.
Kamu teh pisahin beberapa tandan.
Lalu bagiin beberapa sisir ke tetangga-tetangga kita.
Yaudah Uci, kita siap-siap ke masjid.
ntar kita sarilan
verse yang pas
sekiranya ku saling
Mudah mudahan sholat maghrib nanti ada tambahan lagi.
Iya, Mang, alhamdulillah.
Warga di Cidahu teh cuma tertidur.
Jadi teh hanya perlu dibangunkan.
Sholat azan kamu tadi pagi teh.
Membuat orang-orang terbangun, Bagja.
Ih, Kang Encuy.
Kok Mimin teh sendirian aja sih?
Mau cuy temenin?
Bisa jadian sama si Mimin.
Mimin teh sendirian aja, mau ditemenin Encuy?
Mimi. Gak mau ah.
Ih, ada kodok, ada kodok.
Takut kodok.
Kang Bos tungguin.
Besok mak mau pergi sama Idah.
Emak teh mau ke mana?
Itu urusan emak.
Kamu gak perlu tahu.